Kita harus jaga kekompakan dan kita harus kerjasama.
Satu lagi. Lihat kawan.
Jangan lupa untuk saling melindungi.
Sebisa mungkin lindungi kawan kalian dari lawan.
Dan satu hal lagi, no one left behind.
Oke? Siap, kawan.
Kita harus menang dari tim IPS.
Kita tunjukin kalau kita lebih hebat daripada mereka.
Intinya kita harus kompak dan jaga satu sama lain.
Gue yakin kita pasti bakal menang.
Gue juga yakin.
Tapi yang jaga bendera kita siapa?
Tina, Tini sama Bella yang bakal jaga bendera.
Semangat ya, IPA. Yuk, bisa, bisa, bisa, bisa. IPA juara! Yuk semua. Semua ya? Siap. Let's go ya. Posisi, posisi, posisi.
Maju, maju, maju.
Vin harus tahu kalau dia bukan satu-satunya orang yang bisa bahagiain Rara.

Lu jangan buang-buang peluru, Div.
Kalau peluru habis.
Tentara negara IPS juga berkurang.
Ale tenang saja, kawan.
Serahkan buat beta.
tahan jalan jalan
Woi, tahan di situ dah.
Pojok no.
Senjata gua.
Gue sedikit sakit sih.
kamu tak bisa ken relat jelas
Lo gak usah sok pura-pura jadi pahlawannya Rara, Ardi.
Kayaknya Davin marah banget deh lihat Rara diselamatin Ardi. Gue yakin banget Davin.
Pasti belum move on dari Rara. Lo harus hati-hati. Tetap semangat, jangan baper. Oke? Makasih, Ardi.
Sorry banget. Yuk, yuk, udah deh. Yuk, udah. Yuk. Yuk. Yuk.